Tidak terkena virus COVID Corona.
Seperti inilah aksi kocak yang ditunjukkan oleh dua orang tahanan Polres Mojokerto, Jawa Timur.
Usai mengikuti vaksinasi COVID-19 Selasa siang.
Mereka juga memberikan semangat kepada rekan-rekannya sesama tahanan agar mau disuntik vaksin.
Usai mendapat suntikan dosis pertama, ratusan tahanan Polres Mojokerto ini akan kembali disuntik vaksin COVID-19 dosis kedua pada pertengahan Juli nanti.
Kita laksanakan vaksinasi para tersangka yang ada di Rutan Polres Mojokerto, ada 115 orang.
Di mana dari 115 orang ini, ya, ada 3 orang yang setelah screening tidak diperkenankan untuk melakukan vaksinasi terlebih dahulu.
Karena 3 orang tersebut adalah penyintas belum mencukupi 3 bulan.
Aksi para tahanan yang menerima vaksin seharusnya ditiru seorang nelayan di Makassar.